Bye.
Alhamdulillah nggak ada kendala sama sekali.
Di tol juga lumayan lancar, nggak padat.
Menurut Mbak sendiri, gimana kondisi arus mudik tahun ini?
Tapi tadi sempat ada macet-macetnya juga, nggak macet-macet banget lah, lumayan.
Ini kan berbuka puasa di tamannya parkiran rest area.
Memang sengaja bawa makanan dari rumah atau seperti apa?
Mama udah prepare dari sebelum berangkat.
Udah disiapin jadi supaya nggak buka di luar lagi.
Ada yang mungkin mau disampaikan buat para pemudik lain?
Kalau ngantuk lebih baik istirahat dulu.
Jangan dimaksakan untuk jalan.
Karena kan kita nggak tahu nanti di jalan kayak gimana, kejadian apa pun.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV dan media streaming lainnya.